Jangan-jangan harddisknya full, Pak.
Berarti nggak kerekam?
Iya pak, maaf pak.
Tiap hari rekaman CCTV itu tolong dikontrol, dicek terus.
Ada atau tidak.
Kalau terjadi sesuatu di kantor ini.
Pencurian atau pengambilan data.
Kita jadi nggak tahu siapa yang ngambil.
Eh, tapi kamu tau gak, Al?
Rena tuh luar biasa sekali loh tuh anak.
Pas Andin jatuh ke danau.
Dia tanya keadaan Andin.
Padahal mereka kan bukan.
Gak ada hubungan darah.
Tapi ikatan cinta mereka berdua tuh sangat kuat sekali.
Satu rahasia lagi yang belum gue ungkap.
Setelah Andin sembuh.
Gue akan lanjutin tes DNA Reina.
Supaya tidak ada keraguan lagi apakah Rena bagian dari keluarga Alfahri.
Saya udah sampai di parkiran, Pak.
Saya ke sana sekarang ya.
Ma, ada Randy di parkiran.
Aku ke sana dulu ya.
Ini lipsticknya.
Kamu jalankan sesuai rencana saya.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Kalau ada apa-apa segera kabarin saya.
Baik, Pak, secepatnya.
Tadi kayak Papa Surya telepon deh.
Udah sejam loh mainnya mah.
Dan mereka belum telepon?
Coba deh kamu telepon lagi.
Nah, ini Al telepon.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tadi papa coba telepon kamu.
Telepon Andin nggak ada yang aktif.
Tadi Andin sempat tenggelam di danau, Pak.
Kamu kan tahu Andin gak bisa berenang.
Tadi Andin sempat ngobrol sama mama berdua.
Di pinggir danau.
Terus bros mama jatuh.
tapi andin sekarang udah gak apa apa kok
Udah saya bawa ke rumah sakit sejahtera.
Lagi diperiksa sama dokter.
Yaudah, Al, Papa ke sana sekarang ya.
Kamu tunggu di sana.
Bener perasaan papa.
Tapi sekarang udah alhamdulillah selamat.
Kita lebih baik sekarang ke rumah sakit sejahtera deh.
Ya, ayo. Kok bisa sih?
Kok rekaman CCTV 2 hari lalu nggak ada?
Ke ruangan saya sekarang ya.
Kenapa rekaman CCTV 2 hari lalu nggak kerekam?
Kok nggak ada ya, Pak?
Jangan-jangan harddisknya full, Pak.
Berarti nggak kerekam?
Maaf, Pak.
Tiap hari rekaman CCTV itu tolong dikontrol, dicek terus.
Ada atau tidak.
Kalau terjadi sesuatu di kantor ini.
Pencurian atau pengambilan data.
Kita jadi nggak tahu siapa yang ngambil.
Lain kali ke depannya saya akan cek rutin, Pak.
Ya udah, untung gak ada yang hilang.
Kamu bisa balik kerja.
Iya Pak, makasih.
Permisi, Pak.
Pakai topi, rambut panjang.
Kalau bener Elsa, ngapain coba dia kemari?
Apa yang dia cari?
Mbak Andin gak nanya aneh.
Ketemu gue nanti.
jangan lupa ya pak
Ya, Ma.
Tadi kamu bilang sama mama kalau Elsa pergi.
Aku minta tolong boleh?
Kalau bisa mama coba untuk.
Nahan Elsa selama mungkin ya, Ma.
Ya, sekarang aku balik pulang ke rumah.
Kalau bisa mama tahan.
Sampai aku udah deket sama rumah.
Maafkan aku, Sa.
Aku sekarang mencurigai kamu.
Tapi sikap kamu sendiri yang buat aku jadi begini.
Siapa lagi yang pakai paralel kayak begini?
Mana tukang parkirnya lagi?
Pakai direm tangan segala lagi.
Sayang, kamu udah mau pergi?
Mama baru aja selesai masak.
Kamu makan dulu ya.
Nggak usah, Ma.
Aku janjiannya di restoran kok, nanti sekalian aja makan sama temen di sana.